Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ingin merasakan sensasi mengelilingi Indonesia tanpa harus datang ke setiap daerahnya?
Nah, cobalah datang ke Garut.
Miniatur Indonesia dengan beragam replika rumah adat sungguhan bisa menambah pengalaman berwisata yang berbeda.
Menariknya, untuk melihat beragam rumah adat Nusantara ini dilakukan dengan cara berkeliling danau menggunakan perahu sampan.
Selamat datang di Rumah Adat Toraja atau Tongkonan.
Dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk berkeliling Indonesia, tapi nggak usah jauh-jauh, datang ke tiap daerahnya.
Karena di Garut ada beragam rumah adat yang ada di Indonesia.
Kedatangan saya disambut oleh rumah adat khas Toraja.
Lengkap dengan ornamen kepala kerbau di bagian atas rumahnya.
Di antara sejuknya Gunung Guntur dan Gunung Putri terdapat danau buatan yang dikelilingi oleh resort yang dibuat layaknya rumah adat Nusantara yang khas.
Ya, Indonesia memang memiliki banyak keanekaragaman.
Mulai dari budaya, suku, adat, dan ciri khas rumah adat tradisional di setiap daerah masing-masing.
Oke, kebetulan konsep kita itu rekreasi alam dengan nuansa keakraban Nusantara.
Jadi kita mengambil.
Konsepnya eksteriornya dari sana.
Kita juga mengedukasi untuk pengunjung di sini bahwa keanekaragaman rumah adat itu banyak gitu di Indonesia.
Dan ada beberapa yang kita ambil eksteriornya.
Di sini, para pengunjung bisa menikmati miniatur Indonesia dengan cara menyusuri danau.
Bagi tamu resort disediakan khusus perahu sampan.
Bedanya, untuk tamu umum bisa menggunakan sepeda bebek dengan menyewanya.
Dengan tarif Rp20.000.
Perjalanan mengelilingi Nusantara bisa dimulai dari rumah gadang khas Sumatera Barat dengan arsitektur atap rumah runcing menyerupai tanduk kerbau dan ukiran khas Minangkabau.
Kesepuhan Sunda dari Jawa Barat yang memiliki ciri khas rumah panggung.
Lalu ada rumah Toba Batak yang kental dengan atap rumah yang terbuat dari ijuk atau daun rumbia.
Ada juga rumah adat Bali.
Bangunan tradisional Bali ini dikelilingi oleh beton yang berfungsi untuk menjaga arah pandang ke dalam rumah.
Terakhir, ada rumah adat yang berasal dari Nusa Tenggara Timur dengan atap rumah seperti perahu terbalik.
Jadi banyak tahu ya tentang rumah adat, kesepuhan.
Tadi juga ada Batak, terus NTT ya di pojok sana.
Jadi nggak perlu jauh-jauh, harus keluar kota.
Cukup di sini udah meliputi semua beberapa daerah.
Puas berkeliling danau, kini saatnya mengisi perut.
Karena sedang di Garut, tak lengkap jika tak mencicipi sate dombrut alias domba Garut.
Namun ada pula hidangan khas Sunda yang menggugah selera seperti ayam goreng, tempe, tahu, dan lalapan.
Untuk menikmati kuliner di sini, harga makanannya dibanderol mulai dari Rp15.000 hingga Rp125.000.
Dian Permatasari, Garut.